Inilah tumpukan uang palsu pecahan Rp100.000 yang berhasil diamankan Polres Indramayu, Jawa Barat.
Bahkan uang palsu ini sebagian masih tercetak dalam lembaran yang belum dipotong-potong.
Tak tanggung-tanggung, total uang palsu ini senilai 11 miliar rupiah.
Tak hanya rupiah, ada pula uang palsu dalam bentuk dolar Amerika dan dolar Singapura.
Selain tumpukan uang palsu, polisi juga mengamankan alat cetak uang dan alat hitung uang dari tersangka.
Uang palsu ini diamankan dari 4 orang tersangka yang terdiri dari 2 pengedar uang palsu dan 2 pencetak uang palsu.
Atas perbuatannya, para tersangka terancam hukuman pidana penjara maksimal seumur hidup.